Kalau dia baik-baik aja. Gua tahu orang tua lu emang nggak bohong. Tapi seenggaknya lu nggak boleh nuduh sembarangan dong. Tapi gua nggak habis pikir siapa yang nabrak cewek itu dan pakai kabur lagi. Hei! Oh. Juan? Lu ngapain sini? Oh, gua bukan urusan lu. Tunggu, tunggu. Lu motor kita sama.
Mau jenguk korban tabrak lari itu. Eh, maksud lo apaan sih? Gue tuh gak ngerti. Jo, ngomong Jo. Lu yang
pasti ada di garasi tuh
Mau ngomong sama orang gak punya hati kayak lo. Justru gue ke sini mau ngasih tahu pelakunya. Kalau
Ada di dalam.
Woi, tunggu! Woi, jangan kabur lo!
Gak usah pakai helm, biar geger otak.
Aduh. Aman sekarang.
Aku
Heh, mau maling lu ya?
Lu pergi ya? Ah, maling.
Lu tuh gue laporin polisi lo ya.
Eh, gua bukan maling.

Maling, jangan lari.
Ini mah, ada maling di rumah kita.
Dan aku berhasil nemuin malingnya.
Bukan, Tante, jangan percaya.
Dikasih orang apa?
Kamu pikir Mama tidak tahu akal bulus kamu?
Kamu dijanjiin berapa?
Dasar, masih kecil sudah licik.
Sekarang kamu pergi.
Saya tidak mau lihat muka kamu lagi.
Apalagi bergaul dengan anak saya.
Uang jajan minggu ini Mama potong setengah.

this internet drama manehkan juga besar secretary
tim halaman seahah di negara

di bah pacific
ya di asia
saya mau darkness hikes
n male panggil lalu kerni